Satgas COVID-19 menyatakan aktivitas liburan mendorong meningkatnya jumlah kasus COVID-19.
Ketua Gugus Tugas COVID-19 juga mengimbau agar masyarakat tidak beraktivitas jelang libur panjang nanti.
Membuat yang tadi Mbak Lula sampaikan, kasus aktif kita mencapai 176.000 orang.
Itu adalah puncak dari kasus aktif sepanjang satu tahun terakhir.
Nah, setelah Bapak Presiden memerintahkan untuk pemberlakuan PPKM itu yang berbasis mikro.
Yaitu di tingkat desa dan tingkat kelurahan, kita lihat perkembangannya luar biasa.
Kasus yang tadinya 176 ribu kasus aktif, itu sekarang
Hanya memang kalau saya perhatikan data yang dikeluarkan oleh Satgas.
Yang berasal dari Pusdatin Kemenkes, kita bandingkan dengan data yang ada di daerah.
Masih ada selisih, walaupun tidak banyak.
Tetapi lebih rendah lagi.
Artinya kalau ini nanti terjadi sinkronisasi data, kasus aktif kita lebih rendah lagi.
Dan kita bisa satu digit.
Sekarang saja kasus aktif kita itu berada sekitar 10, sekian persen.
Depan akan ada beberapa aktivitas libur panjang.
Mohon kiranya seluruh komponen bangsa Indonesia bisa bersabar.
Untuk tidak memaksakan diri melakukan perjalanan jauh.
Apalagi tidak lama lagi kita akan melaksanakan Idul Fitri lagi.